Air keabadian akan menetes.
Setelah 1000 tahun lamanya mengering.
Pasti akan mendapatkan.
Aku tidak akan membiarkanmu.
Meminum air keabadian itu.
Tidak akan membiarkan.
Jangan halangi aku.
Aku ingin menjadi manusia abadi.
Tapi mana pegangannya?
Ini ada, udah.
Aku
Bocah ini ternyata tidak bisa dianggap enteng.
Ilmu kanuragannya sangat tinggi.
Sebaiknya aku pergi dari sini.
Maksudnya sekarang dan seterusnya.
Kamu gak boleh takut lagi ya.
Sama harimau mau.
Kenapa kayak begitu, Paman?
Karena ini adalah.
Sudah takdir ilahi.
Paman kenapa sih?
Baik banget sama Sultan.
Kan paman udah sering bilang.
Kalau paman ini adalah abdimu.
Tapi Sultan bukan raja.
Makanya Sultan nggak perlu abdi.
Paman ini adalah.
Paman yang jagain.
Kalau ada yang iseng.
Ada yang rese.
Emak yang jagain.
Setiap kali Sultan ketemu sama paman.
Paman selalu nyelamatin Sultan.
Makasih ya, Paman.
Ya sudah kalau gini.
Paman mau pamit dulu ya.
Bikin-bikin rumah. Ngecor dong. Iya, pakai semen. Widih, ucet deh. Itu dia. Oh iya. Itu dia baru.
Datang panjang umur serta mulia. Kamu habis ke mana aja? Tahu ke mana aja sih? Kalian nyariin Sultan?
Ya iyalah. Masih nyari belalang. Sultan habis dari Dari Dari mana? Ntar dulu. Kayak kenal tuh baju. Kayaknya baju aku tuh.
Sama aja kalau aku pakai begini nih.
Radio? Iya juragan, itu kan cuma buat alasan doang juragan. Biar mereka itu nggak curiga.
Sama kita dan nggak nyangka juga sama juragan, benar gak? Betul, juragan. Pinter, pinter. Tapi bodoh.
Sekarang kalian balik lagi ke sana. Cari sertifikat itu sampai ketemu. Baik, Juragan. Baik, Juragan. Cepat! Jalan!
Salamullah ala toha rasulillah.
Mau ikut gak bakar-bakar ubi? Enggak deh. Nanti Sultan nyusul. Oke deh kalau gitu. Nyusul ya. Iya. Ternyata ini.
Rahasianya gelang sultan.
Wow. Rahasia. Gelangnya Sultan punya rahasia. Gelangku.
Salamullah ala Toha.
Sama gelangnya. Katanya sih gelangnya punya rahasia. Rahasia? Rahasia apaan tuh? Mana aku tahu. Aku kan mbak.
Embe lagi. Baik, cek sono. Yaudah, mah, awas nih. Aku udah ngomong sendiri. Aduh, bisa jadi runyam nih. Apakah betul gara-gara gelang ini Om Jin bebas?
Jadi gini ya?
Atau tiba-tiba nggak sengaja.
Gelang ini nyentuh mereka, terus siluman pada keluar, aku dong penjahatnya.
Aduh. Kalian ngapain di situ?
Wah. Kagak, lagi nyari kutunya cungkring nih. Kutu? Sembako, logika aja.
Kagak ada kutu di karpet.
Maaf Sultan. Kita lagi nyari kutu. Iya, ayo jalan. Nggak ada aja. Sudah ada orang kaya dari kota.
Saya mau bayarin tanah pesantren itu. Kalian dengar sendiri kemarin kan? Dengar, Juragan.
Maka itu sekarang kalian ambil sertifikat tanah di rumah si Yusuf itu. Gimana caranya?
Juragan? Pakai tanya caranya bagaimana? Mau curi mau enggak? Itu urusan kalian. Mikir, mikir. Baik, Juragan.
Tetes darah murni Sultan Aji. Hah? Darah murni? Aku yakin pasti bisa dengan tetes darah murni Sultan.
Aji. Darah yang mengalir dari air keabadian. Malam purnama itu.
Aku berhasil menemukan air terjun abadi yang telah mengering. Tempat air keabadian berada.
Tapi rencanaku menjadi berantakan setelah Syekh Haji muncul menghalangiku.
Kenapa kau selalu saja mencampuri urusanku?
Apa pun yang kuinginkan, selalu kau halangi. Termasuk air keabadian itu.
Justru aku yang harus menjauhkan dari air keabadian itu. Jika air keabadian itu jatuh.
Ke tangan orang durjana seperti dunia bisa binasa. Ini saatnya air keabadian akan menetes setelah 1000 tahun lamanya.

Aku tidak akan membiarkanmu meminum air keabadian itu.
Dan aku tidak akan membiarkan ambisimu terkabul.
Jangan halangi aku.
Aku ingin menjadi manusia abadi.
ini aku hanya memberi diri kekuatan dalam mengh probabilitasi
sehingga em patience
Aku
kan aperian padamu
Kau benar, Dewi Bunga.
Darah Sultan Haji bisa membebaskanku.
Di dalam darah Sultan Aji.
Mengalir air keabadian.
Macam mana kau ini?
Ngambil gelangnya susah.
Apalagi mau celakain Sultan Haji.
Bukankah kau bilang anak manusia itu salah satu keturunan Sultan Haji?
Dalam darah Sultan.
Pasti mengalir darah Sultan Aji.
Darah dari air keabadian.